Daerah Tarakan, Jakarta Pusat, Rabu siang.
Anies mendatangi kamar jenazah rumah sakit.
Lalu mengantar salah satu jenazah dari korban masa 22 Mei.
Yaitu Widianto Rizky Ramadan ke mobil jenazah rumah sakit.
Atas kejadian yang memakan korban ini,
Anies menghimbau kepada masyarakat Jakarta.
Agar tetap mengendalikan diri dan jangan ikut terpancing.
Dengan keributan yang terjadi di Jakarta saat ini?
Ya, jadi begini.
Mari kita jaga suasana agar di Jakarta tetap tenang.
Dan kepada seluruh warga Jakarta tetap berkegiatan seperti biasa.
Tempat yang ada kejadian adalah di sekitar Jalan Thamrin dan Tanah Abang.
Di luar tempat itu semuanya dalam kondisi baik, tenang.
Karena itu saya mengimbau kepada semua untuk.
Tetap berkegiatan seperti biasa supaya Jakarta tetap tenang dan aman.
Saya sampaikan tadi bahwa semuanya supaya menahan diri.
Sudah cukup ada korban yang ini tidak bisa.
Satu saja sudah terlalu banyak menjadi korban.
Dan kita berharap semua yang hadir di dalam berbagai macam kegiatan hari-hari ini.
Supaya menjaga ketenangan, menjaga keteduhan.
Dan kendalikan diri.
Dan bila melihat ada pihak-pihak yang terlihat memancing terjadinya kericuhan.
Percekcokan, apalagi sampai pada keributan, justru dihentikan, jangan ikut.